Tentara Amerika Serikat ditemukan meninggal di hutan di Karawang, Jawa Barat.
Setelah sempat dilaporkan hilang saat survei lokasi pendaratan terjun payung.
Tempat hilangnya tentara Amerika Serikat yang berada di hutan Desa Karanganyar.
Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Korban dari Satuan Aviation Officer bernama Mayor William Walker.
Hilang saat survei tempat pendaratan terjun payung.
Untuk latihan bersama Super Garuda Shield atau SGS.
Korban akhirnya bisa ditemukan setelah sempat mengirimkan lokasi terakhir melalui GPS.
Alhamdulillah pasukan dari 305 sudah merapat.
Dari Hutan Dawan. Korban sudah ditemukan.
Dan saat ini sedang dievakuasi dalam keadaan MD.
Sementara Kepala Pusat Penerangan TNI Maijen Nugraha Gumilar menjelaskan,
Tentara Amerika Serikat meninggal diduga karena serangan jantung.
Saat ini jenazah telah dikembalikan kepada Kedutaan Amerika Serikat.
Untuk selanjutnya dikembalikan ke negaranya.
Mayor William Walker belum kembali ke tempat yang sudah ditentukan.
Dan saat itu ditunggu sampai malam.
Dan pada saat itu diputuskan untuk diadakan pencarian.
Dan ditemukan pada pukul 01.00 hari Senin atau hari Selasa dini hari.
Dalam keadaan meninggal dunia.
Kemungkinan besar karena sakit mendadak atau serangan jantung.